Kita ke informasi lain, Senin siang Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi melakukan sidak ke Silang Selatan Monas yang sedang direvitalisasi.
Dalam sidaknya itu menurut Edi ditemukan perbedaan antara rencana dan eksekusi.
Salah satu yang disoroti Edi saat sidak adalah pengerjaan revitalisasi yang membuat kawasan Monas menjadi penuh beton.
Padahal dalam pengajuan revitalisasi, tanah Monas disebutkan akan tetap bisa menyerap air hujan.
Menurut Edi pula, seharusnya Monas adalah salah satu kawasan hijau utama di Jakarta.
Selain itu, Edi juga mempertanyakan ke mana pohon-pohon yang ditebang dari silang selatan Monas ini dipindahkan.
Ia pun menemukan ada gorong-gorong yang kotor di dalam kawasan Monas.
Edi mengklaim bahwa pelaksanaan revitalisasi Monas salah aturan dan seharusnya perencanaan dilakukan sebelum penganggaran.
Namun hal ini tidak dijalankan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Itu kepentingan masyarakat umum. Pikir Monas daerah ring 1, daerah penyerapan, dan di ruang tata ruang RT RW ini adalah hijau, kok dibuat seperti ini gitu loh.
Kalau adanya seperti ini pasti saya nggak akan kasih.
Nah, di sini juga ada satu keanehan kan, harusnya rencananya dulu berapa anggarannya baru dianggarkan.
Di anggaran baru perencanaan.
Nah, ini terbalik.
Nah, di sini saya ada satu indikasi kecurigaan bahwa di sini ada main.